Koalisi Indonesia Bersatu yang terdiri atas Partai Golkar, P3, dan PAN.
Terus melakukan konsolidasi ke daerah untuk mematangkan koalisi di tingkat akar rumput.
Jelang pemilu dan pemilihan presiden 2024.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto yang ditemui CNN Indonesia pada Senin malam.
Di kantor DPD Partai Golkar Jawa Tengah menyebut,
Koalisi Indonesia Bersatu dalam kondisi solid sehingga dapat memenangkan nama atau sosok.
Yang akan diusung sebagai calon presiden dan calon wakil presiden.
Meski demikian, Koalisi Indonesia Bersatu sampai saat ini masih belum memiliki nama capres.
Yang akan diusung dan masih menggodok beberapa nama.
Kita bicara KIB itu ya dengan P3, PAN, dan Golkar.
Nah, tentunya kita.
Akan terus melakukan konsolidasi di daerah-daerah.
Kemarin dengan KIB sudah di Kalimantan Timur, kemudian Jawa Barat, kemudian Kepulauan Riau, dan Bengkulu.
Nah, tentu akan dilanjutkan juga di beberapa daerah lain yang berikut di Medan.
Itu membahasnya apa, Pak?
Ya, kita tentu bahas konsolidasi, dan yang kedua kita sedang mempersiapkan.
Apa yang menjadi arah kita.
Bersama yaitu visi misi ke depan.
Di tingkat internal sendiri, ada tiga nama petinggi Koalisi Indonesia Bersatu.
Dapat dimungkinkan diusung sebagai capres atau cawapres.
Ketiganya adalah Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto,
Ketua Umum P3 Suharso Monoarfa, dan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Sementara itu, konsolidasi tingkat daerah juga dilakukan oleh Partai Gerindra dan PKB.
Sebelumnya, Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya telah dimulai dari Jakarta.
Kini mulai masuk ke daerah.
Saat ini Sulawesi Utara, Manado adalah bagian dari kelanjutan.
Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya tingkat daerah.
Menindaklanjuti Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya tingkat nasional.
DPD Partai Gerindra dan DPW Partai Kebangkitan Bangsa Sulawesi Utara.
Mulai melakukan silaturahmi dua partai.
Antara Partai Gerindra dan Partai PKB.
Yang pertama, kita ingin melanjutkan apa
Yang sudah dilakukan oleh DPP.
Partai Gerindra dan DPP Partai Kebangkitan Bangsa.
Kemudian kita ingin menyampaikan kepada DPW PKB di Sulawesi Utara untuk selanjutnya dilanjutkan.
Jadi sama-sama DPW Sulawesi Utara dan PKB Sulawesi Utara.
Dan Partai Gerindra.
DPD Partai Gerindra Sulawesi Utara itu.
Akan menyampaikan bahwa pertemuan silaturahmi ini harus dilanjutkan sampai di tingkat ranting di seluruh Sulawesi Utara.
Koalisi ini pun bertujuan untuk memenangkan capres dan cawapres pada tahun 2024 dari Gerindra dan PKB.
Untuk nama capres dari koalisi ini pun masih dalam proses penggodokan internal partai.
Tim Liputan CNN Indonesia.